Membludaknya para calon peserta didik baru yang mendaftar di sekolah negeri di Purwakarta, Jawa Barat berbanding terbalik.
Dengan kondisi sejumlah sekolah swasta yang ada di sana.
Di mana sejumlah sekolah terancam gulung tikar lantaran belum menerima satupun calon peserta didik baru.
Kendati pendaftaran telah dibuka jauh-jauh hari.
Beginilah suasana lokasi pendaftaran peserta didik baru SMA PGRI 3 Purwakarta, Jawa Barat pada Sabtu.
Suasana sekolah tampak sepi meski sejumlah guru panitia pendaftaran PPDB setia menunggu adanya calon peserta didik yang datang.
Sejak dibuka pendaftaran pada awal Juni, baru 3 peserta didik baru yang datang untuk mendaftar.
Kondisi ini tentu sangat jauh berbeda dengan suasana di sejumlah sekolah negeri.
Di mana ribuan calon peserta didik berkeinginan untuk dapat diterima.
Menurut Kepala Sekolah SMA PGRI 3 Purwakarta, minimnya peminat pendaftar peserta didik baru.
Lantaran para calon murid masih menunggu pengumuman penerimaan di sekolah negeri.
Untuk SMA PGRI 3 bahwa siswa baru sekarang ya istilahnya masih belum ada.
Jadi masih ini ya dibilang karena bahwa untuk swasta, SMA swasta yang ada di Purwakarta.
Masih juga menunggu daripada SMA SMA negeri.
Untuk tahun kemarin ya perbandingannya adalah ya karena dengan adanya suatu kebijakan-kebijakan.
Dari pemerintah ya otomatis bahwa sekolah swasta untuk SMA ya kurang lah, minim sekali gitu ya.
Akibat minimnya peminat, sejumlah ruangan kelas di SMA PGRI 3 Purwakarta juga mulai terbengkalai dan rusak.
Hampir 21 ruangan telah dibiarkan kosong sejak tahun kemarin.
Tahun sebelumnya, sekolah hanya mendapatkan 27 murid baru.
Untuk menjaring minat calon peserta didik baru, saat ini juga dilakukan oleh pihak sekolah SMA PGRI 3 Purwakarta dengan mengerahkan para alumni.
Pengelola sekolah swasta ini berharap kebijakan pemerintah terkait pendidikan tidak mematikan sistem pendidikan yang dikelola oleh pihak swasta.
Dian Firmansyah, Purwakarta.